Presiden Joko Widodo memenuhi janjinya untuk bertemu dengan Lalu Muhammad Zohri.
Saking bangganya akan prestasi Zohri, Presiden Jokowi menyebut Zohri sebagai orang besar.
Pertemuan kepala negara dengan Zohri dilakukan di Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat, Rabu siang.
Kepada wartawan, Jokowi sempat mengaku merasa terbebani oleh komentar Zohri di media beberapa waktu lalu.
Yang menyebut akan sangat bangga jika diajak ke istana bertemu dengan orang besar.
Presiden Jokowi menegaskan justru ia yang merasa bangga akan prestasi Zohri dan menyebut Zohri sebagai orang besar.
Jokowi juga menyatakan pemerintah akan segera membentuk lembaga baru yang berfokus mengurus talenta pemuda Indonesia dari berbagai bidang.
Memanfaatkan waktu bersama Zohri, Presiden mengajaknya berkeliling istana.
Seperti diketahui, lalu Muhammad Zohri berhasil meraih medali emas pada kejuaraan dunia lomba lari 100 meter U20 di Tampere, Finlandia.
Kemudian yang kedua, saya ini agak mengganjal di hati saya saat Zohri diwawancarai mau ke istana.
Apa jawaban Zohri? Jawabannya apa?
Mau banget ketemu orang besar, mau banget ketemu orang besar.
Ini yang keliru, yang mengganjal di hati saya.
Orang besarnya itu bukan di sini, tapi Zohri. Dia yang orang besar.
Jangan sombong, terus Ya, selalu rendah hati karena perjalanan saya insya Allah masih panjang. rendah hati.
Saya berterima kasih, udah berterima kasih banyak.
Undangannya sehingga saya bisa melihat masuk istana yang luar biasa.